Tren membayar zakat secara digital sudah terjadi sejak 2 tahun terakhir.
Menurut Badan Amil Zakat Nasional Baznas,
Zakat adalah harta yang wajib dikeluarkan oleh seorang muslim atau badan usaha.
Untuk diberikan kepada 8 golongan masyarakat yang berhak menerimanya sesuai dengan syariat Islam.
Membayar zakat bisa di mana saja.
Tren pembayaran zakat secara digital tetap dianggap sah hukumnya dalam Islam.
Daripada lupa tak menyalurkan zakat yang wajib dikeluarkan, lebih baik menggunakan akses digital.
Meski begitu, penting bagi pembayar zakat atau muzaki.
Mendapatkan platform digital yang terpercaya dalam menyalurkan zakat.
Kalau konvensional sepengalaman aku untuk bayar zakat sendiri itu kan didoainnya juga secara langsung ya.
Sedangkan kalau m-banking ya kita bayarnya digital, doanya juga digital jadinya.
Sebenarnya sih kalau untuk kemudahan lebih mudah digital.
Cuman kalau untuk kenyamanan dan lebih menyentuh ke hati sih lebih suka yang konvensional.
Karena kan ada akadnya, doanya juga secara langsung gitu.
Sebenarnya nggak masalah juga sih doa via digital pun.
Biasanya saya datang ke Wali Songo, di sana ada Dompet Dhuafa, ya kan.
Atau ke tempat-tempat yang memang kayak panti asuhan, saya datang ke sana seperti itu.
Kalau sekarang mereka udah punya, saya lewat cukup digital aja gitu.
Direktur Utama Baznas Arifin Purwakananta mengatakan,
Program zakat digital diyakini telah mendongkrak pengumpulan zakat infak dan sedekah.
Baznas menggandeng 41 platform digital yang terbagi dalam 4 kategori.
Sejak dimulainya platform digital melalui website Baznas di 2016.
Hingga berkembang ke kerjasama dengan 41 platform, nominal pengumpulan zakat meningkat dari tahun ke tahun.
30%. Ada beberapa muzaki yang menyatakan.
Bahwa ya doanya jadi digital.
Nggak lagi ritual rohani seperti itu mereka dapatkan. Itu seperti apa, Pak?

Ada orang sesenang berzakat melalui Baznas ke konter-konter karena bertemu dengan amil.
Lalu bisa bersalaman, mendengar doa.
Tetapi orang yang selalu membayar zakatnya kemudian memahami bahwa ternyata.
Substansi zakat adalah mengeluarkan ego kepemilikan hartanya itu kepada.
Dengan begitu maka segmen-segmen anak muda yang tercerahkan ini banyak yang memilih digital.
Untuk pengawasannya seperti apa sih, Pak?
Apakah itu ada di Bank Indonesia sebagai sistem pembayaran, ataukah di OJK atau belum ada?
Zakat digital kan sekarang diawasi fintechnya oleh OJK.
Mitra-mitra kita oleh JK.
Tetapi pendistribusiannya diawasi oleh Kementerian Agama dalam hal ini.
Ini audit.
Syariah maupun audit manajemen itu dilakukan oleh Kementerian Agama dan Baznas.
Baznas dan LAS yang menggunakan semua program digital dalam pengumpulan dan penyaluran.
Itu diaudit oleh angkutan publik.
Menurut analisa Baznas, zakat sekarang menjadi tren bagi anak muda karena bisa dibagikan ke media sosial.
Baznas menganggap hal itu bukan sebagai sikap riak atau pamer.
Melainkan sebagai bentuk dakwah karena bisa memotivasi orang lain untuk ikut membantu orang yang membutuhkan.
Dari sekitar 540 lembaga amil zakat resmi yang ada di Indonesia,
Bank Indonesia melalui kebijakan sistem bayaran terus mengembangkan berbagai cara.
Atau sistem sehingga masyarakat dengan mudah melakukan pembayaran zakat, infak, sodakoh, dan wakaf secara teratur.
Terutama yang dilakukan dengan tunai.
Yang penting perlindungan konsumen itu menjadi perhatian kita bersama.
Meski umat muslim masih nyaman membayar dengan cara konvensional,
Zakat digital kini telah menjadi tren dan terbukti telah mendorong kenaikan penghimpunan zakat.
dari tahun dua ribu dua puluh
Tahun. Tim Liputan CNN Indonesia.